Duka mendalam masih menyelimuti keluarga Benediktus Alvaro Daren.
Bocah 7 tahun yang viral akibat mengalami mati batang otak.
Usai operasi amandel di Rumah Sakit Kartika Husada.
Jati Asih, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Sejak Selasa pagi, sejumlah keluarga, kerabat,
Maupun orang tua dari teman-teman Alvaro.
Mendatangi rumah duka Elizabeth untuk mengucapkan bela sungkawa.
Benedictus Alvaro Daren merupakan anak bungsu dari dua bersaudara.
Namun pintar dan juga baik.
Sang ayah juga menuturkan sebelum dioperasi amandel tersebut,
Alvaro sudah mengalami batuk, pilek, dan radang tenggorokan.
Namun, pihak rumah sakit sudah memeriksa kondisi Alvaro.
Dan dinyatakan layak dioperasi.
Terkait mengapa putranya bisa mengalami mati batang otak.
Pasca operasi amandel, pihak rumah sakit masih belum bisa memberikan penyebab pasti ke pihak keluarga.
Selasa sore, pihak Rumah Sakit Kartika Husada akhirnya angkat bicara.
Pihak rumah sakit menyatakan.
Seluruh proses operasi amandel terhadap Alvaro.
Sudah melalui mekanisme medis yang benar atau sesuai SOP.
Pihak komisaris juga menambahkan,
Sebelum dilakukan tindakan operasi amandel,
Sejumlah resiko sudah diberitahukan kepada orang tua pasien.
Namun demikian,
Pihak rumah sakit tidak bisa menjelaskan secara detail.
Vonis batang otak mati pasca operasi amandel terhadap awak media.
Dengan alasan pihak tim dokter ahli yang berwenang.
Sedang dipanggil Dinas Kesehatan Kota Bekasi sejak Selasa sore.
Ini dari yang risiko terkecil sampai risiko terbesar.
Itu sudah ada di informed consent.
Sudah dijelaskan ke keluarga pasien.
Dokter-dokter kami datang kemari.
Jika sudah selesai dari
Kami usahakan untuk bisa hadir di sini, Pak.
Untuk menjawab semuanya.
Bukan kapasitas kami bertiga.
Kami ini, saya hanya dokter.
Umum, Dr. Dian dokter gigi.
Ini bukan kapasitas kami dan bukan kami yang merawat pasien.
Selain itu, menyikapi adanya laporan kepada pihak kepolisian.
Dengan dugaan malpraktik terhadap Alvaro.
Pihak rumah sakit juga mengatakan.
Akan mengikuti proses hukum dengan baik.
Sebelumnya, Benedictus Alvaro Daren.
Tahun bersama sang kakak Vincent.
Menjalani operasi amandel pada 19 September lalu.
Di Rumah Sakit Kartika Husada, Jati Asih, Kota Bekasi.
Namun, usai keduanya menjalani operasi amandel,
Alvaro mengalami gangguan pernafasan.
dan tak sadarkan diri.
Hingga akhirnya masuk kembali ke ruang ICU.
guna mendapatkan penanganan medis.
Alvaro kemudian divonis dokter mengalami mati batang otak.
Senin siang, pihak keluarga resmi melaporkan.
Direktur rumah sakit dan beberapa dokter rumah sakit.
Husada Jati Asih.
Ke Mapolda Metro Jaya.
Atas dugaan malpraktik.
Namun, pada Senin malam,
Setelah koma selama 13 hari,
Alvaro akhirnya menghembuskan nafas terakhirnya.
Di ruang ICU rumah sakit.
Tim Liputan CNN Indonesia.